Andi orang kaya. Mama juga bilang apa, Dewi? Jangan deket-deket sama Mirza. Anak itu nggak beres. Tapi, Ma, Mirza bukan anak seperti itu.
Kenapa sih kamu mesti belain Mirza?
Yang suami kamu kan Andre, bukan dia.
Jangan-jangan kamu memang selingkuh.
Makanya bela-belain dia melulu.
Sudah, jangan ribut.
Sekarang kamu mau nyalain.
Mau nyalahin Dewi.
Itu kan karena kebodohan kamu.
Jangan nyalahin orang.
jangan nyalain orang
Dibilang Tante Indi itu apa benar?
Ayahnya Mira seorang penipu.
Sedangkan dianya itu baik banget sama kita.
Dan kita percaya banget sama dia.
Aku minta sama kamu mulai sekarang.
Kamu menjauh dari dia.
Dan kamu gak usah bergaul lagi sama dia.
Sejak kapan kamu belajar menghakimi orang?
Hanya karena bapaknya jahat.
Itu belum tentu anaknya juga jahat.
Kamu jangan salah paham dulu.
Aku ngelakuin semua itu gara-gara kamu dan juga anak kita.
Aku gak mau kenapa-napa sama kamu.
Orang yang punya latar belakang kurang baik.
Itu bisa mempengaruhi keluarga kita.
Dan aku gak mau terjadi apa-apa sama kamu.
Untuk kali ini aku nggak mau dibantah sama kamu.
Dan aku nggak mau kita itu berantem gara-gara masalah orang lain.
Bisa aku bicara sama Mirza sebentar?
Mas minta sama kamu mulai sekarang.
Kamu gak usah datang ke sanggar ini lagi ya.
Kemarin Tante Indi udah cerita.
Khususnya papa kamu. Dan aku sebagai kepala keluarga.
Supaya kamu gak usah deket-deket Dewi lagi ya.
Kalau gitu saya pulang aja sekarang.
Mbak gak bisa penuhin janji Mbak sama kamu.
Aku yang makasih sama Mbak sama Mas Andre.
Kok kamu di sini?
Gue emang udah gak boleh ke sanggar.
Dia ketahuan nipu tantenya Mas Andre.
Ya, mungkin Mas Andre takut kali ya.
Kalau gue kesanggar lagi nanti Mbak Dewi keseret-seret dalam masalah.
Ya, atau mungkin ini emang nasib gue kali.
Jadi anak seorang penjahat.
Padahal gue sama sekali nggak sama kayak bokap gue.
Yakin nggak sama?
Ya kan biasa kalau bapaknya begitu, anaknya begitu.
Dijaga dikit gitu loh.
Gue paling gak suka tau gak sama-samain kayak bokap gue.
Yaudah kalau gitu dibuktiin.
Lu lihat ya.
Entah 1 tahun.
Entah 2 tahun atau entah 5 tahun lagi.
Gue akan bikin sesuatu yang berguna bagi siapa pun.
Termasuk lo mungkin.
Tapi bukan dengan cara nipu orang.
Aku tunggu loh.
Aku akan buktiin.
Kalau aku sama sekali nggak sama kayak bapak.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim.
Kami jaga titipanmu yang paling berharga kepada kami.
Supaya kami bisa merawat dia.
Dan menyayangi dia sampai dia besar.
Dan bimbinglah kami.
Supaya bisa menjadikan dia anak yang soleh padamu ya Allah.
Muah.
Semoga jadi anak pintar dan soleha.
Eh, nggak kerasa udah setahun umurnya Sita ya.
Nini, panggilannya harus Dini.
Sita, kado yang itu tuh yang warna biru itu kado dari Om Satria.
Sita pasti suka sama kado dari Om Satria.
Makasih Om Satria nih buat kamu sayang. Gitu aja.

Gilingan padi ketabrak bemo.
Lihat kasih apa itu?
Makasih, Om Satria.